Sukses sebagai salah satu solois muda di Indonesia dengan tiga album yang pernah.
Dirilis, Afgan kini mengeluarkan album terbaru yang berjudul Sides.
Teringat pada saat itu.
Sides berisi 13 lagu baru, lagu-lagu bernuansa R&B serta musik urban berdampingan dengan lagu-lagu.
Bertempo lamban melankolis yang menjadi ciri khasnya. Seperti artinya, dalam Sides ada
Dua sisi musik yang dihadirkan. Ini ada dua sisi di dalam album gitu kira-kira. Boleh diinformasi.
Ini maksudnya dua sisi ini seperti apa sih, Gan? Sebenarnya the whole album adalah satu album yang
Sangat personal buat saya gitu. Tapi ada dua sisi di sini yang mau diperdengarkan kepada semua.
Pendengar musik. Jadi sisi pertama ini adalah yang Afgan yang brand new lah gitu, yang baru dengan.
Sound yang lebih urban dan musik yang lebih dekat kepada musik-musik yang saya dengerin ketika saya.
Lagi masih kecil, ketika saya grow up, saya dengar musik-musik kayak black music, saya dengar musik-musik.
Yang lebih soulful gitu. Jadi satu sides ini lebih soulful dan urban, dan satu lagi adalah
Sides yang lebih vulnerable, yang ballad, power ballad, yang orkestra yang membutuhkan teknik.
Vokal yang grande. Dalam album ini, Afgan juga berkolaborasi dengan solois lain seperti Raisa,
Yura Yunita, Rairan, hingga produser musik Inggris Mark Hill. Proses pengerjaan side
Memakan waktu hampir 3 tahun. Penulisan lirik bahkan memakan waktu setahun karena 10 dari 13.
Lagu dalam album ini ditulis sendiri oleh Afgan. Bagi Afgan, cara bernyanyi yang baru.
Adalah tantangan terbesar yang harus ia temukan dalam album terbarunya. Untuk menemukan
Interpretasi baru dalam bernyanyi sih, karena mungkin banyak orang yang expect saya nyanyi.
Dengan gaya bernyanyinya seperti itu. Sementara saya harus menemukan satu interpretasi baru.
Dalam nyanyian saya, sehingga saya lebih excited gitu dalam bernyanyi gitu. Itu yang mungkin paling menantang.
Buat saya. Setelah merilis Sides, Afgan akan menjalani tur albumnya di beberapa kota. Pada
Bulan September dan Oktober, ia akan menggelar pentas di Malaysia dan Singapura. Istiarto Sigit, Jakarta.